Selepas acara di Solo, pesta adat dan ngunduh mantu putri Presiden Jokowi Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Akan digelar keluarga Bobby di Medan 24 hingga 26 November nanti.
Acara ini ternyata membawa rezeki bagi beberapa usaha kecil menengah di Sumatera Utara.
Salah satunya usaha di bidang tekstil.
Usaha rakit tenun di Kabupaten Deli Serdang ini menjadi salah satu usaha kecil menengah.
Yang mendapatkan order untuk kebutuhan pesta adat dan resepsi pernikahan Bobby Nasution dan Kahiyang Ayu di Medan.
Hingga awal November, Rakit Tenun telah menyelesaikan 60 helai kain tenun berbahan semi sutra untuk bahan kemeja pria.
Kain-kain tersebut dipesan sejak minggu kedua Oktober lalu.
Kain tenun yang dipesan berukuran panjang 2,5 meter dan lebar 1,1 meter.
Dan terdiri dari tiga warna, kuning emas, biru elektrik, dan biru toska.
Setiap helai dihargai Rp650.000.
Pemilik rakit tenun, Nur Wahida, mendapatkan order ini dari sang kakak yang juga membuka usaha tenun di Kabupaten Tapanuli Selatan.
Awalnya dari si kakak.
Kakak telepon, ini ada orderan dari keluarga Jokowi.
Tapi keluarga mantunya di Medan gitu.
Si kakak nggak punya bahan seperti saya punya, Pak.
Dia hanya katun.
Ternyata dia mau yang semi.
Karena di sana kan saya punya juga contohnya gitu kan.
Tempat kakak kan ada galeri tuh.
Jadi ada kita punya contoh, ternyata dia pilih yang kita punya gitu.
Dari situ awalnya.
Punya kakak dipakai buat di Solo.
Itu tadi kan fotonya di Solo itu, Pak.
Ini informasinya, formasi si kakak ini akan dipakai di Medan Pak, resepsi.
Usaha jahit necis di Medan juga ikut menyiapkan kebutuhan pakaian panitia dan keluarga Bobby Nasution.
Ada 33 potong baju pria yang dijahit di sini.
Sebagian dari baju-baju tersebut juga sudah dipakai oleh.
Keluarga Bobby saat rangkaian acara pernikahan di Solo.
Kalau si Mas Bobi itu yang pesta ini, kebetulan emang ada langganan kami.
Dan kami juga dipercayakan untuk menjahit baju panitia pesta dan sebagian keluarganya juga.
Yang diorder dari pihak keluarga khususnya baju jas, batik, dan beskap.
Dan sekalian pelikat sarung yang di pinggangnya itu gitu.
Mereka memang udah spesial.
Dan ada mode tersendiri gitu.
Dari mereka. Jadi kami tinggal membuatkan dan mendesainnya yang kita perlu, mana yang terbagus, mana yang terbaik kita buatkan. Gitu.
Setelah akad dan resepsi di Solo, Jawa Tengah, keluarga Bobi Nasution akan menggelar pesta adat.
Dan Ngunduh Mantu di Medan pada 24 hingga 26 November nanti.
Pada 21 November juga akan digelar acara adat pemberian marga untuk Kahiyang Ayu.